Kok bisa ada di sini?
kau bisa ada disini
Kenapa kamu gangguin orang-orang?
Karena aku yang dikorbankan dalam kecelakaan.
Boneka di tokonya Pak Bambang.
Iya, soalnya itu temennya Rafa teh.
Ada yang ulang tahun.
Saya belum sempat beliin kado.
Jangan beli di situ, Bu Ranti.
Emang Bu Ranti gak tahu?
Isu heboh di kampung kita ini.
Pokoknya banyak boneka-boneka hantu.
Yang dibeli dari tokonya Pak Bambang.
Udah Bu Ranti.
Bu Ranti jangan beli di tokonya Pak Bambang.
Beli aja di tokonya Bu Nuni.
Di pasar sono.
Daripada beli boneka bonusnya hantu.
Apalagi mesti beli ke tokonya Bu Nuni.
Mendingan di tokonya Pak Bambang.
Bonekanya teh lucu.
Baru-baru lagi model.
Eh, tuh tuh Bu Nuni tuh.
Bu Ranti, Bu Endang.
Ada boneka nih bagus-bagus loh.
Mau beli nggak?
Saya kasih harga diskon deh.
Eh.
Enggak, Bu Nuni lagi gak butuh boneka.
Aduh, kok nggak butuh, Bu?
Aduh, aduh, aduh.
Iya, Bu Nuni lagi nggak butuh.
Lagi nggak butuh kok di depan toko boneka.
Eh, gitu ih.
Si eta mah jualanna maksa.
Kok belum butuh?
Kenapa nggak dibeli sih?
Bu Endang, Bu Nuni.
Kalau di tempat Pak Bambang lucu-lucu.
Jaba dapet diskon.
Jangan ah, takut.
Udah, Bu Ranti.
Daripada beli boneka bonusnya hantu.
Jangan deh, mendingan di sono aja belinya tempat lain ya.
Eh, Bu Endang.
Bu Endang teh kan udah gede badannya.
Masa masih percaya sama tahayul-tahayul gitu?
Masa masih takut sama hantu-hantuan?
Jangan percaya, Bu Endang.
Itu mah cuma gosip doang.
Ah, saya mah takut.
Mendingan Bu Endang nganterin saya ke dalam yuk.
Kita buktiin sendiri, bener gak gosipin?
Ayo, enggak, Bu Ranti aja. Ayo, Enggak, saya enggak.
enggak enggak sih gak mau
eh bu endang febrile boneka mau gak
aku ngerjain pr dulu aja
Kok bisa ada di sini?
Kenapa kamu gangguin orang-orang?
Karena aku yang dikorbankan dalam kecelakaan.
Supaya bisnis toko boneka ayahku laku.
Dak dikduk, saya perintahkan kalian bertiga sekarang juga harus bisa menangkap hantu anak kecil itu.
Oh, ada pertandingan bola Pak RT.
Teuing ah, capek urang mah. Terserah kamu aja lah.
Lah, PRT budek ya? Tadi PRT bilang bonek.
Bonek itu kan supporter bola, Pak.
Semprul. Maksudnya Pak RT itu boneka, bukannya bonek, tapi boneka. Kurang A.
Oh, bonek kurang. Ah.
Kurang A alias kurang dengar.
Iya bener, kurang A, ya kan, kurang denger kuping lo alias budek.
Udah.
Tapi Pak RT, ngapain juga kita main boneka? Kita kan laki-laki ya. Malu Pak RT, kurang maco.
Ada hantu anak kecil di kamar.
Hah? Ada hantu?
Dak dikduk. Coba tolong dicek. Cepetan.
Lah ya kan itu kan rumahnya rumah Pak RT.
Masa sih kita-kita ini sih disuruh meriksa rumahnya Pak RT?
Bener, Pak RT.
Kewajiban kalian mengamankan semuanya dong.
Katanya dia dikurbanin dalam kecelakaan.
Biar toko boneka ayahnya laris.
Ruby takut Pak RT.
Ternyata ya, si Pak Bambang itu melakukan pesugihan di Gunung Kawi.
Dia tega ngorbanin anaknya ditumbal.
Aduh, masa sih?
Hantu anaknya gentayangan.
Katanya hantunya bakal datengin orang-orang yang beli boneka di toko Pak Bambang itu loh, Bu.
Waduh, saya kan sering beli boneka di toko itu.
Udah kita buang aja bonekanya, Bu.
Ih, kita buang aja.
Kita buang aja.
Boneka yang kita beli dari Pak Bambang.
Jangan sampai ada di rumah kita.
Kita buang aja.
Kita buang aja ya.
Ih, takut ih.
buang buang buang
toko ini harus ditutup

ada apa ini

bapak pakai persugihan kan buat penglaris
Pakai pesugihan aku, Pak.
Ngorbanin anak Bapak sendiri kan supaya toko Bapak laris.
Tega banget bapak-bapak, ibu-ibu nuduh saya seperti itu.
Menuduh itu tidak baik.
Dosa kalau fitnah itu.
Kami tidak asal nuduh ya, Pak.
Buktinya setelah ada yang beli di toko Bapak.
Selalu didatangi hantu perempuan anak Bapak.
Persis tuh seperti anak perempuan Bapak.
bapak macam apa ngorban anak bapak
Anaknya sendiri demi uang.
Ibu-ibu, bapak-bapak ini salah sangka.
Anak saya itu bukan hantu seperti yang bapak-bapak ibu pikirkan.
buat naik lagi

Kita play.
Daripada disalahin warga terus.
Lebih baik aku tutup toko ini.
Oh, tutup.
Bener kan berarti?
Pak Bambang udah nutup tokonya.
Karunya nya udah nggak bisa dagang lagi.
Gak apa-apa lah, Pak, dia tutup.
Daripada nanti tuh bonekanya neror warga.
Pak Bambang neror warga.
Tapi dia tuh jualan boneka.
Nah, bonekanya itu berhantu.
Oh, Pak Bambang sekarang jualan telur.
Telur ayam, telur puyuh, telur soang, apa telur bebek?
Pak, sabar, Pak.
Saya aja, Pak, ngelayanin dua anak buah saya tuh.
Cuma setengah stres.
Udah ada lu aja saya pusing.
Apalagi ditambah dua, makin pusing.
Udah sana patroli lagi.
Siap, Pak RT.
Balik kanan bubar, jalan.
Budak tuh. Wah, tuh, wah, tuh, wah, tuh.